Sudah sepekan air mancur panas ditemukan warga di lahan tanah kas desa atau TKD.
Di Desa Kepulungan, Kecamatan Gempol, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Air mancur ini disalurkan ke dalam paralon oleh perangkat desa setempat.
Agar dapat dimanfaatkan untuk masyarakat di lingkungan desa.
Debit air yang cukup besar membuat air keluar ke atas mirip air mancur.
Air bersuhu sekitar 38 hingga 40 derajat Celcius ini tidak menimbulkan bau.
Tidak lengket di tangan, dan tidak membuat gatal.
Sumber air panas ini memiliki kedalaman 103 meter.
Sumber air panas ini mengeluarkan uap dengan aroma batu belerang.